Kepala Dinas Kesehatan Pemerintah Provinsi Lampung, Reihana, memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi untuk diklarifikasi soal harta kekayaannya.
Rihanna menjadi sorotan publik karena dianggap sering pamer koleksi barang-barang mewah dan kehidupannya yang mewah.
Kepala Dinas Kesehatan Lampung, Reihana, memenuhi panggilan KPK. Reihana akan dimintai klarifikasi terkait dengan laporan harta kekayaannya.
Kadinkes Lampung Reihana tiba di Gedung Merah Putih KPK pada Senin pukul 8 pagi.
Juru bicara KPK bidang pencegahan, Ipi Maryati menegaskan, Reihana dimintai keterangan soal asal-usul harta kekayaannya di hadapan tim Direktorat LHKPN KPK.
Reihana menjadi sorotan publik karena dianggap sering pamer koleksi barang-barang mewah dan kehidupan mewah.
Tidak hanya Reihana, KPK juga turut memanggil beberapa nama yang menjadi viral, yakni Bupati Bolaang Mongondow Utara.
Rihanna menjadi sorotan publik karena dianggap sering pamer koleksi barang-barang mewah dan kehidupan mewahnya ya. Emang ada yang baru dari heboh ini? Ada dokternya baru saya kan enggak?
Dirinya bahkan sempat memamerkan tas Hermes miliknya yang ditaksir.
Harganya 200 juta rupiah dan menggunakan pakaian bermerek Louis Vuitton.
Adapun Reihana merupakan ASN golongan 4D dengan gaji sebesar 5 juta rupiah di luar tunjangan.